Ya, jadi transportasi umum juga sudah menyediakan layanan khusus, Heranov.
Dan seperti yang tadi kami sampaikan di laporan Waze juga sudah ada rekayasa lalu lintas pada Car Free Night malam ini, Heranov.
Sekali kita lihat langsung saja ke rekan kita yang ada di Bundaran HI Jakarta. Bundaran HI Jakarta.
Gita, kalau tadi Maggie melaporkan sejumlah rekayasa lalu lintas atau jalan sudah mulai ditutup mungkin pada nanti sore karena ada Car Free Night.
Bagaimana situasinya saat ini di pagi ini di kawasan Bundaran HI?
Bisakah Anda elaborasi lebih jauh lagi?
Selamat pagi Heranov dan Maggie.
Memang nanti malam pada perayaan malam tahun baru menyambut tahun 2020.
Ini beberapa rekayasa lalu lintas juga nanti akan dilakukan di Jakarta.
Di mana salah satunya adalah di Bundaran HI.
Jika Anda lihat suasana pada pagi hari ini di Bundaran HI saat ini masih ramai lancar.
Dan Anda dapat melihat bahwa di sini juga sudah terpasang.
Yaitu panggung hiburan yang nantinya juga akan menampilkan artis-artis dan juga musisi.
Yang nanti akan menghibur para warga ibu kota ini untuk menyambut tahun 2022.
Dan memang untuk nantinya pada malam hari, khususnya start pukul 5 sore.
Nanti ada rekayasa lalu lintas juga di Bundaran HI Jalan Jenderal Sudirman.
Dan juga nanti ada di beberapa titik lainnya.
Dan untuk pada pagi hari ini.
Untuk pengamanan juga saat ini sudah dilakukan oleh pengaturan oleh Dishub.
Dan juga nantinya dari pihak kepolisian juga akan menjaga sekitar ada personel.
Yaitu sebanyak 10.000 personil yang nanti akan berjaga di beberapa titik yang ada di Jakarta.
Untuk bisa mengamankan yaitu perayaan tahun baru 2022.
Dan untuk di Jakarta sendiri memang ada beberapa titik yang akan digelar.
Yaitu untuk 5 panggung hiburan untuk menyambut 2020.
Ada salah satunya di Bundaran HI, ada juga di Monas, ada di Jalan Dukuh Atas.
Dan juga di kantor Jaya Daerah Tamrin dan ada di kantor Gubernur DKI.
Dan ada pengamanan juga untuk di beberapa titik seperti halnya di Balai Kota DKI Jakarta.
Di Jalan Medan Merdeka nantinya juga akan ada Medan Merdeka ini ditutup pada pukul 4 sampai dengan pukul 20.
Untuk menunjang acara nikah masal yang akan digelar pada nanti malam. Selain itu,
Pada pukul 5 sore sampai dengan pukul 1 ada penutupan jalan dari arah utara menuju selatan.
Dan juga sebaliknya dari Simpang Harmoni sampai dengan Bundaran Senayan.
Dan ada beberapa juga kantong parkir yang nantinya juga akan disediakan oleh Dinas Perhubungan DKI Jakarta.
Ada 37 kantong parkir yang sudah disediakan dan juga ada kerjasama dengan beberapa kantor.
Dan juga beberapa gedung seperti halnya di Bundaran HI ini ada di beberapa titik seperti di Plaza Indonesia.
Ada juga di Wisma Nusantara dan juga Hotel Pullman, Wisma Antara, Jakarta Theater, Gedung Jaya, dan beberapa yang lainnya untuk tempat parkir.
Dan tentunya bagi Anda yang juga akan mengunjungi ke beberapa titik atau merayakan tahun baru 2000.
Tentunya Anda juga harus memperhatikan ada beberapa titik-titik yang harus Anda lewati yang mungkin itu ada pengalihan arus lalu lintas.
Seperti halnya untuk dari arah utara menuju selatan.
Kendaraan dari arah Harmoni yang akan menuju ke selatan diarahkan melalui Jalan Juanda, Lapangan Bantel, Jalan Pejambon, Jalan Triton Rais, dan juga Tugutani, Simratungaing, dan juga Hos Cokro Aminoto.
Dan tentunya Anda juga harus mengecek yaitu cuaca.
Karena apabila Anda membawa keluarga Anda, membawa anak-anak Anda, tentunya juga harus memperhatikan cuaca.
Jadi mungkin Anda juga harus berjaga seperti halnya untuk memperhatikan.
Yaitu membawa payung ataupun jas hujan, membawa snack apabila mungkin Anda membutuhkan untuk makan bagi yang membawa anak dan sebagainya.
Seperti itu yang harus diperhatikan pada pergantian tahun 2019 menuju 2020 malam nanti.
Ya, Gita, Polda Metro Jaya melarang penggunaan petasan pada malam tahun baru di Jakarta.
Bagaimana perkembangannya sampai dengan hari ini? Apakah masih dilarang penggunaan petasan dan hanya memperbolehkan kembang api yang dinyalakan di malam tahun baru?
bagaimana perkembangannya sampai dengan hari ini apakah masih dilarang penggunaan petasan dan hanya memperbolehkan kembang api yang dinyalakan di malam tahun baru
Ya, memang untuk dari pihak kepolisian ini juga memperhatikan penggunaan petasan ini juga sangat berbahaya untuk bisa digunakan apabila Anda merayakan malam tahun baru.
Maka dari itu dari pihak kepolisian yang juga berjaga, yaitu dari 10.000 personil yang nantinya akan berjaga di beberapa titik di Jakarta.
Ini juga akan memperhatikan bagi di titik-titik mana yang mungkin.
Akan sangat rawan begitu.
Dan apabila ini menggunakan.
Petasan tentunya sangat-sangat.
Beresiko, maka dari itu.
Anda merayakan tahun baru.
Anda mungkin dapat mengunjungi.
Beberapa tempat-tempat hiburan.
Untuk bisa merayakan seperti itu tanpa menggunakan ya.
Hal-hal yang berbahaya seperti halnya.
Petasan itu, Heranov.
Ya, terima kasih Gita atas laporannya, selamat bertugas kembali.